Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan mengumumkan bahwa Badan Usaha Tetap Google telah membayar pajak kepada Indonesia.
Sebelum melepas jabatannya sebagai Dirjen Pajak, Ken Dwijugiasteadi mengumumkan Google akhirnya membayar pajak tahun 2015 di Indonesia.
Ken menambahkan ada 6 billing yang dibayarkan, namun Ken enggan menyebut besar nominalnya.
Sedang jenis pajak yang dibayarkan adalah pajak penghasilan PPh dan PPN untuk tahun 2015.
Sesuai pasal 2 ayat 5 huruf N Undang-Undang Pajak, penghasilan Google termasuk badan usaha tetap yang merupakan subjek pajak di Indonesia.
Ini karena Google telah mendapatkan penghasilan melalui aktivitas usaha di Indonesia seperti pemasangan iklan yang ditaksir mencapai triliunan rupiah.
Dan mengenai teknisnya yang lain-lain, ini yang dibayar adalah jenis pajaknya pajak penghasilan PPh dan PPN, itu aja, PPh dan PPN. Mengenai jumlahnya saya tidak bisa menyebutkan karena ada undang-undang kerahasiaan pasal 34 ya. Tidak hanya Google, Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan juga mengaku masih mengejar penyedia layanan digital lainnya.
mengenai jumlahnya saya tidak bisa menyebutkan karena ada undang undang kerasiaan pasal tiga puluh empat
Karena mereka menyediakan ruang bagi berbagai produk Indonesia.